Lihat kampus langsung sekalian pulang ke Bogor. Oh, sebentar.
Mama, Nggak apa-apa, ambil aja. Ya. Please. Ganteng, ganteng. Sayang, sama.
Aduh, cute banget. Kok bisa nurut sama kamu ya?
Dong. Oh. Kan omnya. Iya sayang. Iya, Al. Ganteng. Oh, sayang di foto ya.
Oh, lucu sekali. Thank you ya, Tama ya. Sayang ya, seneng sama Om Tama ya? Iya, main situ. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hai. Hai sayang. Udah pulang? Ya.
Ini Tama, adiknya Sofia yang waktu saya ceritain. Kebetulan Tama sedang cari kampus deket-deket.
Sini dan dititipin sup tim ayam sama.
Wah, dia ngerepotin nih.
Terima kasih banyak ya.
Mbak, mau lihat-lihat kampus, langsung sekalian pulang ke Bogor.
Tapi nggak perlu.
Gak apa-apa, ambil aja.
main lagi yuk
Kamu tahu di mana Tama sekarang?
Apa kabarnya dia?
Kalau kata papa sih, Om Tama itu sudah meninggal.
Bareng sama mama pas kecelakaan.
Mama jadi mengingatkan kamu akan memori yang sedih.
Malah ternyata ada kenangan indah cerita dari mama.
Supaya aku bisa ngingat mama dan Om Tama.
Jadi lo curiga sama Randy karena Randy berhenti di depan kamar nyokap lo.
Dan itu terekam di CCTV.
CCTV.
Waktu dia berhenti di depan kamar.
Tepat setelah itu CCTV mati.
Mati selama 5 menit.
Lu udah tanya sama dia?
Randy bilang dia dengar sesuatu di depan kamar.
Ya tapi gue juga gak mau nuduh nggak.
Yang pasti gue harus tetap waspada.
Karena nyawa keluarga gue taruhannya.
Wajar lo ngomong kayak begitu.
Lu gak salah.
Lo tahu sendiri lah.
Bagaimana gue bencinya sama lo dulu.
Gue dendamnya seperti apa.
Gue berusaha untuk menghancurkan keluarga lo.
Andin juga sempat jadi korban.
Kena racun dari gua.
Sedangkan Randy posisinya.
Dia itu orang kepercayaan lo.
Bertahun-tahun ikut sama lo.
Dia bener-bener loyal sama lo.
Tapi lo gak percaya dengan dia.
Itu mobil Randy kan?
Pal, awas!
Lo ada benernya juga nggak?
Tapi dulu bokap gue pernah bilang.
Kepada orang yang paling kita percaya.
Karena dia berpotensi untuk menghancurkan kita.
Bener juga sih.
Cuman nggak ada salahnya kan?
Lo cari lagi informasi yang lebih tepat.
Belum tentu Randy terlibat.
Mengenai foto cowok yang lo kirim ke gue itu.
Anak buah gue belum dapat informasi.
Ntar kalau udah dapat informasi.
Makasih banyak ya.
Astaga, udah jam segini.
Gue jemput istri gue dulu ya.
I
salam buat istri
Ini semua berapa?
Bukan bikin dia bahagia.
Bisa disogok pakai bunga.
Om Surya benar.
Bahkan sampai sekarang hal itu belum berubah.
Gue harusnya mau Elsa bahagia.
Dan kebahagiaan Elsa adalah Nino.
Apa gue harusnya membantu Elsa bersatu lagi sama Nino?
Supaya Elsa bisa lihat bukti cinta gue sama dia.
Ricky sampai segitunya sama Elsa.
Oh, Mama bantuin kamu ya. Gak apa-apa, aku bisa sendiri kok, Ma. Soalnya jalannya agak
Datang menjenguk Elsa lagi.